Jenazah Ali disemayamkan di rumah duka di Jalan Pamolongan, Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada
Minggu dini hari. Ali bersama istrinya menjadi korban penganiayaan yang dilakukan oleh tetangganya, Mawar.
Ia tewas akibat dua anak panah yang bersarang di perutnya. Mawan juga membacok istri Ali, Irma.
Menggunakan parang. Akibatnya Irma harus dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Makassar.
Ada berapa orang yang menyerang?
Sebelumnya terjadi cekcok antara Irma dengan istri Wawan beberapa hari sebelumnya. Wawan yang
Emosi lalu menyerang kedua korban dengan panah dan parang. Sementara kami duga pelakunya.
Satu orang dan kami sudah kantongi identitasnya dan kami sudah melakukan pengejaran. Polisi kini.
Sedang mengejar tersangka. Sementara jenazah Ali dimakamkan pada Minggu siang. Reinhard Soplantila, Makassar.